Tadi Bang Deddy bilang katanya mau nyuruh Mbak Surti buatin tempe bacem buat saya.
Soalnya saya udah nganterin Bang Deddy ke pasar beli petasan.
Itu tempenya Mas Pur toh?
Emang kenapa toh, Mbak?
Tadi tempenya sebagian dibawa Babe. Loh, piye to yo?
Lu kan tahu, Din, petasan itu bahaya.
Almarhum mak lu tuh paling sebel kalau lu main petasan.
Awas lu, dagang petasan sekali lagi gua kempesin perut lu.
Lu bikin tempe bacem banyak banget.
Anu, Be, disuruh Bang Deddy.
Oh gitu ya.
Bungkusin gua dah.
Apa be?
Buat gue bawa.
Tapi Surti nelpon Bang Deddy dulu ya, Be.
Kagak usah, kagak usah.
Eh, Det, gue barusan ketemu sama Tini.
Katanya di pasar yang jual petasan lagi ditangkepin petugas.
Ini gue belanja petasan di
Anaknya Indro aja beli.
Tapi dikasih sama temennya.
Ah, sama aja.
Nanti kalau situ ditangkep baru tahu rasa.
Eh, itu jual petasan.
Nah, lu Det, gua kata juga apa?
Bapak jual petasan?
Ikut kami sekarang ke kantor.
Tuh kan, Det.
Gua kata juga apa?
Aduh, dikasih taunya nggak ngerti sih situ. Ah.

Wah.
Si Pur ngajak buka bareng.
Makan.
Tempe bacem.

Yaudah tuh kalau gitu mah.

Dia lagi jalan ke kaki lima.
Mau ngasih tahu Bang Deddy.
Supaya nggak jualan petasan.
supaya gak jualan petasan
Kamu kenapa, Pur?
Sampai mana nih, Den?
Gua kagak mau buka di rumah.
Mau buka di mana lu?
Mau buka di rumah.
Siapa yang ngajak, Mot?
Kamu kapan masak tempe bacemnya?
wah rame banget
Udah jam segini juga.
Pasti kita nggak kebagian tempat.
Kita bungkus aja yuk.
Sama-sama.
Ini? Nggak tahu.
Surti bikin.
Macem. Saya juga bisa bikin kayak gini, Be.
Oh gitu ya. Kalau gitu kapan-kapan bisa dong masakin gua.
Oh, seperti itu.
Nih, telepon Naim.
Kasih tahu tuh, si Dedi ketangkep petugas. Oh.
Bukan begitu, Pak Haji. Maksud saya kenapa saya yang harus telepon, bukan Pak Haji aja yang telepon.
Gua kagak bawa HP, di.
Yang bener lu.
Ah, biarin aja.
Si Endin, Mai, ditangkap polisi.
Iya, dia jualan petasan. Kayaknya sih gara-gara jualan buburnya kagak laku dah.
Oh, seperti itu.
Biarin aja, Mai, biar dia rasa.
Bulan puasa, bulan tenang.
Malah jualan petasan.
Be, buruan sono kantor polisi. Kan biar gimana juga si Tajudin kudu ditolong, Be.
Lu dah.
Iya.
Pak Haji, kolak tiga. Iya.
Bagi plastik satu sih.
plastik gorengannya kone
Iya.
Buat buka puasa ya?
Laras, kenalin dong.
Oh, ya kenalin. Ini sepupu Laras.
Gue udah tahu, tapi gue belum tahu namanya.
Panggil Mas Pur. Tika, biasa dipanggil Tika. Ya udah.
Mau nyiapin makan.
Air putih apa teh?
Udah aja teh manis lah.
Kalau buat sipur apa ya, Pak?
Udah samain aja tuh teh manis.
Tadi tentis beli obat.
Obat apaan, Tis?
Obat mah dan kembung.
Obat ini mampu mengatasi dan meredakan dengan cepat gangguan pada lambung.
Komposisinya tepat dan aman.
Diminumnya habis sahur.
Bapak juga sudah pernah dikasih sama Haji Murod.
Pas mah kembung lagi.
Itu Bapak simpan aja.
Buat stok di bulan puasa.
Eh, Mas Pur.
Saya mau ngambil tempe bacem.
Tadi Bang Deddy bilang katanya mau nyuruh Mbak Surti buatin tempe bacem buat saya.
Soalnya saya udah nganterin Bang Deddy ke pasar beli petasan.
Saya nggak tahu.
Itu tempenya Mas Pur toh?
Emang kenapa toh, Mbak?
Tadi tempenya sebagian dibawa Babe.
Piye to yo yo?
Lu kan tahu, Din.
Petasan itu bahaya.
Almarhum mak lu tuh paling sebel kalau lu main petasan.
Iya be, iya be.
Dagang petasan sekali lagi, gua kempesin perut lu.
Tapi Ndin seneng kok.
Kalau perut Ndin kempes.
Lama amat sih lo.
Untung aja belum beduk.
Maaf, Mak, jalanannya rame.
Oh, seperti itu.
Banyak amat kok begitu sih?
Ini tempe bacem, Bang.
Enggak, dikasih sama Babe.
Oh, berarti mesti bilang makasih Babe ya?
Makasih ya Mas Surti.
Surti yang bikin.
Kok tempenya cuma tiga?